Warga Kota Blitar dihebohkan dengan ulah seorang pria yang mengendarai sepeda motor dalam kondisi telanjang bulat.
Aksi pengendara yang menjadi viral di media sosial ini sempat membuat polisi sibuk mencari keberadaan pelaku.
Beginilah aksi Sumarwan, warga desa Kebonsari, Kecamatan Kademangan, Kabupaten Blitar, saat mengendarai motornya di Jalan Veteran Kota Blitar.
Aksinya mengendarai sepeda motor dengan tanpa busana viral di media sosial sejak awal pekan ini.
Pihak kepolisian pun langsung mencari dan mengamankannya di Mapolres Blitar Kota.
Selanjutnya pihak kepolisian sempat membawa pria berusia 40 tahun ini ke puskesmas dan diketahui jika Marwan mengalami gangguan jiwa.
Marwan sempat dirawat di Rumah Sakit Jiwa Lawang, Kabupaten Malang, namun kabur.
Setelah 3 bulan di rumah, Marwan kembali kambuh dan telanjang dengan mengendarai sepeda motor berkeliling kota Blitar.
Jadi saat itu kami mendapat informasi bahwa ada seorang laki-laki tanpa busana dan naik kendaraan.
Kami saat itu juga perintahkan anggota untuk mencari karena saya ingin tahu apakah yang bersangkutan ini waras atau tidak.
Dari pengakuan NS, istri Sumarwan, suaminya sudah mengalami gangguan jiwa sejak 10 tahun terakhir.
Meski demikian, sakit Sumaurwan tidak selamanya kambuh.
Ia alami gangguan jiwa setahun sekali.
Bahkan setelah kabur dari rumah sakit jiwa, Sumarwan kembali bekerja sebagai peternak.
Gangguan jiwa Sumarwan kali ini kambuh sejak 3 bulan yang lalu.
Kini Sumarwan sudah dikembalikan ke keluarganya dan mendapatkan perawatan dari pihak puskesmas.
Karena masih labil emosinya, Sumarwan ditempatkan di dalam kamarnya.